Pak, Pak, Pak, Boynya ke mana, Pak?
Boy malah.
Aku berlindung kepadamu ya Allah.
Dari godaan setan.
Alhamdulillah, gue gak jadi bertarung sama Chandra.
Iya, memang saya nyuruh kamu datang ke sini.
Cuma saya nggak nyangka aja kamu sekarang jadi.
Narik angkot gitu?
Sekarang cari uang susah, Bu.
Jadi untuk sementara.
Saya narik angkot dulu.
Kebetulan banget gue punya job buat lo.
Dan ini kerjaannya bikin lo dapat duit yang lebih banyak.
Daripada lo harus narik angkot segala.
Job apa, Bu?
Lo harus datang ke Dojo Chandra.
Karena apa?
Dia udah nantangin Boy untuk bertarung.
Dan pukulin dia.
Gue mau tuh orang bener-bener kapok.
Bukannya ibu tidak suka sama Boy.
Tapi kenapa sekarang peduli sama Boy?
Mau duit nggak?
Gak usah banyak nanya.
Kalau mau duit ya ambil.
Kalau enggak, dimasukin lagi.
Siapa yang namanya Chandra?
gue datang kesini mewakili boy untuk bertarung sama lo
Oh, lu yang namanya Chandra.
Gua datang ke sini mewakili Buaya untuk bertarung sama lo.
Bilang aja lu takut bertarung sama Boy.
Kalau lu takut bertarung sama gue,
Gak usah lo sok jago nantangin Boy bertarung segala.
Kalau emang itu lo mau.

Kamu. Tapi kamu mesti ingat lah sayang, hati-hati, hati-hati banget. Jangan sampai malah kamu jadi yang fitnah orang.
Bahaya soalnya, ya. Ya udah. Ngomong-ngomong, makasih ya udah mau bantuin aku. Maaf kalau udah ngerepotin kamu.
Gak ngerepotin kok. Dah. Bye. Ternyata lo emang juara pengecut. Lo malah ngirim tukang pukul buat gua. Yang gua mau cuma rematch sama lo. Cuma tanding ulang sama lo.
Aku berlindung kepadamu ya Allah.
Dari godaan setan.
Boy gak jadi bertarung sama Chandra.
Tadi aku udah nonton di TV.
Aku salut deh.
Kamu gak jadi terima tawaran Chandra buat bertarung.
Kamu bener-bener wise banget ya.
Enggak juga sih.
Cuman karena aku mempertimbangkan keinginan kamu aja.
Ih, apaan sih?
Emangnya kamu tuh pacar siapa sih?
Kamu mau gak jadi pacar aku?
Aku gak mau kamu pacaran sama siapa pun.
Kecuali sama aku.
Berarti kamu mau jadi pacar aku dong?
Tapi nanti maksudnya.
Kalau orang tua kita udah sama-sama merestui.
Ya udah deh.
Aku setia kok menunggu kamu, Budi.
Siapa tuh Budi?
Jangan-jangan Budi Hermawan lagi.
Bisa aja ya kamu sekarang ya.
Aku mau ke warung Babe nih.
Yaudah, hati-hati ya.